Ketua Wadah Pegawai KPK, Yudi Purnomo, menagih janji Presiden Joko Widodo untuk memberikan perlindungan dan kepastian hukum.
Serta menyelesaikan kasus teror terhadap Novel yang telah terjadi lebih dari 600 hari.
Yudi juga mengatakan pembentukan tim independen dapat menjadi pembuktian negara atas keseriusan dalam pemberantasan korupsi.
Dengan adanya laporan dari Ombudsman ini, sekali lagi kami tegaskan bahwa kami ingin meminta kepada Bapak Presiden Jokowi.
Untuk segera membentuk tim gabungan pencari fakta sebagai bukti dan komitmen beliau terhadap upaya pemberantasan korupsi yang ada di Indonesia.
Dan kemarin kan beliau juga sudah hadir dalam acara rangkaian.
Hari Anti Korupsi yang diadakan di KPK, dan di sana bagaimana beliau mengapresiasi kinerja dari pegawai KPK.
Yang mampu memberantas korupsi, yang bahkan sampai saat ini sudah banyak OTT, sudah banyak kasus korupsi yang diungkap.